Iya, tadi dia dijemput temennya.
Untuk menjadi sukarelawan mengajar di TPQ.
Untuk kaum duafa.
Oh gitu ya, Bah.
Bagus juga ya kegiatannya Rumana.
Rumana emang begitu aktivitasnya.
Dia aktif di mana mana.
Dia juga ngajar ngaji di kampung ini.
Ya boleh dibilang.
Ustazah muda deh gitu.
Bah, ini temennya Rum.
Yang Rum ceritain itu ke Abah.
Nah, Zul ini mau ngajak Rum.
Untuk ngajar di TPQ-nya.
Untuk ngajak Rum.
Ya udah, nggak apa-apa.
Tapi ingat, Rum.
Jangan coba-coba temui Robi.
Awas kalau Babe tahu.
Udah gak enak kalau temen Rum denger nanti.
Rum pergi dulu ya, Bah.
Sobari.
Masih inget kagak? Ayo.
Ih, Atika. Iya. Sama Daus.
Tadi Bang Haji nggak lihat bener.
Aye sama Firdaus.
Abis dari apotik beli obat.
Nih hidungnya agak meler.
Om Haji kalau gitu boleh dong sekalian anterin Ayeh ame Daus pulang ke rumah.
Nanti malah jadi flu lagi.
Badannya anget sini.
Pegang dah, pegang.
Jangan pegangan perut, pegangan sadel aja.
Ayo ntar jatuh sama Daus.
Nggak enak dilihat orang-orang soalnya kan.
Kagak apa-apa, biarin aja.
Om Haji udah punya istri, jangan, jangan, jangan.
Sadar aja pegangan ya.
Om Haji jangan ngebut-ngebut dong.
Jalan-jalan pagi, Pak Haji.
Udah kayak keluarga sakinah mawaddah warahmah.
Gosip baru, Tat.
Belum tahu ketemu Bigos.
Beli isolasi.
Si Atika tuh lakinya ke mana sih?
Kagak pernah kelihatan.
Lakinya ngabur Bu Haji. Dia.
Kagak tanggung jawab.
Emang begitu hukumnya, sob.
Untuk perempuan baik.
Nah, kalau anak lu.
Lakinya kagak bener.
Lu sebaiknya mesti berani mengoreksi.
Ya kan, Mak?
Bener tuh kata laki gue.
Si Atika emang cantik ya.
Gue akuin cakep deh dia. Ya.
Kelakuannya jelek.
Kagak ada gunanya.
Kolbu yang penting.
Setiap saya belanja di sini,
Selalu saya dihina.
Selalu dihina dari ucapan mulut Pak Haji sama Bu Haji.
Bu Haji sama Pak Haji kalau punya mulut.
Jangan sekate-kate ngomong.
Nggak usah diinjak juga mati sendiri.
Ini jangan-jangan nih waktu pergi haji ini nih.
Ngelilinginnya peti telur.
Udah miskin lo.
Gede adat lagi lo.
Habis barang gue pada begini.
Malu gua ngelayanin gituan.
Rumana pergi ya?
Tadi dia dijemput temennya.
Untuk menjadi sukarelawan.
Mengajar di TPQ.
Untuk kaum duafa.
Oh gitu ya, Bah.
Bagus juga ya kegiatannya Rumana.
Rumana emang begitu aktivitasnya.
Dia aktif di mana mana.
Dia juga ngajar ngaji di kampung ini.
Ya boleh dibilang.
Ustazah muda deh gitu.
Aktivitas Rumana bagus juga buat nilai plus untuk juru kampanye partai.
Kalau begitu boleh saya minta alamat tempat Rumana mengajar?
Dia bilang dekat Kampung Duku.
Seberang jalan tol.
Sebentar ya, Abah tulisin.
Adik-adik belajar juz ammanya sampai sini dulu ya.
Sekarang kita baca Al-Fatihah bareng-bareng.
Ada yang nyari kamu tuh, Rum.
Rahmadi tuh lagi nunggu di luar.
Adik-adik bacanya diterusin dulu ya.
Karena kakak harus keluar dulu sebentar.
Kamu orangnya telaten ya.
Saya lihat kamu begitu sabar ngajarin adik-adik belajar mengaji.
Ya bukannya itu adalah kewajiban kita.
Untuk memberikan ilmu pengetahuan dengan baik dan sabar.
Bang Rahmadi ngapain ya ke sini?
Kalau saya bilang yang sebenarnya tentang maksud kedatangan saya.
Saya juga butuh istri yang telaten dan sabar seperti Rumana.
Saya dengar dari Pak Haji Muhyiddin tentang kegiatan kamu.
Saya berniat ngasih bantuan untuk murid-murid di TPQ ini.
Tapi saya perlu tahu kira-kira apa yang diperlukan ya.
Ya kalau menurut saya sih.
Pelajaran Iqro dan Al-Quran itu harus diutamakan di sini.
Ya, syukur-syukur ada yang mau nyerikain meja lipat kecil buat anak-anak.
Karena saya ingin sejak kecil mereka sudah mengenal tentang Al-Quran.
Jadi saat mereka dewasa, mereka masih memiliki ingatan tentang pembacaan Al-Quran.
Iya, boleh. Boleh sekali.
Insya Allah saya bawakan juga yang lain buat mereka ya.
Mungkin makanan atau apa gitu. Nanti kita lihat ya.
Ya, intinya kami sangat menerima.
Donatur, yang penting tidak mengikat kami.
Tapi maaf sebelumnya, saya nggak bisa balas dengan apa-apa.
Tidak apa-apa. Itu saja sudah lebih dari cukup buat saya.
Ya Allah, wanita ini begitu sederhana dan santun.
Sepertinya saya sudah menemukan calon ibu yang baik buat anak anak saya.
Maksud saya kan, Pak Haji, ilmu remana itu kan akan mubazir kalau tidak dimanfaatkan.
Betul nggak, Pak Haji?
Ana sih kagak ada persoalan.
Betul nggak, Pak Sultan?
Benar Pak Kiai, bisa membuat ibu-ibu pengajian berapa hari sekali tiap sore.
Nah, itu dia. Jadi masjid kita ini kan jadi lebih siar, Pak Ustadz.
Ya udah, antum suruh aja anak antum itu bikin proposal pengajian.